Tapi kalau saya belakangan masih keras.
Lu kelompok, adek adek lu sama lu beda berapa tahun sih?
Air di Petirtaan Jolotundo di Desa Seloliman, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur,